Terima kasih Anda masih bersama kami.
Berusaha mengambil sebuah layang-layang yang tersangkut di sebuah rumah yang sedang dibangun.
Seorang bocah kelas 3 sekolah dasar tersengat arus listrik.
Korban mengalami luka bakar serius di sekujur tubuhnya.
Sehingga dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Karawang untuk diberi perawatan.
Sekujur tubuh Muhammad Farid, warga Kampung Ciherang, Desa Wadas,
Kecamatan Teluk Jambe Barat, Karawang, melepuh dan mengelupas akibat luka bakar serius.
Luka bakar itu didapat Farid saat ia sedang mengejar layang-layang yang putus.
Dan tersangkut di sebuah rumah yang sedang dibangun.
Namun saat akan mengambil layang-layang itu,
Diduga Farid menyentuh salah satu instalasi kabel listrik yang belum terpasang rapi.
Sehingga dirinya mengalami luka bakar serius hingga 4.
Persen. Betul, itu menurut informasi kan bahwa anak yang umur lagi senang-senangnya main.
Pas kebetulan mungkin rumah kan belum maksimal untuk pemasangan listrik.
Itu yang jadi semua.
Kalau lihat luka bakar secara medis hampir 41% lah.
Agar luka bakar yang dialaminya tidak terkena infeksi,
Tim medis membawanya ke kamar isolasi khusus.
Rencananya jika kondisi Farid memburuk.
Akan dirujuk ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Untuk mendapatkan perawatan medis yang lebih lengkap.